Boy yang nyuruh lo sama anak-anak warrior itu untuk ngabisin gue di taman. Bagus, kreatif. Pikiran lo picik banget ya, Mon. Lo tahu nggak gue hampir-hampiran mati karena gue dikejar-kejar anak serigala pas gue lagi mau nemuin lo. Gue berusaha kabur dari mereka karena gue takut.
Lo tau gak itu, Mon?
Ya gue yakin lah.
Karena gue lihat dari jaket yang mereka pakai kok.
Enggak.
Lo harus percaya sama gue.
Gue berani ngebuktiin apa pun biar lo percaya sama gue.
Bahwa gue tuh gak seperti apa yang lo pikirin.
Terus sebenarnya lo mau ngapain sih?
Mon, Boy itu gak pernah yang namanya minta atau nyuruh gue buat deketin lo.
Sebenarnya gue ada perasaan sama lo.
Enggak.
Enggak, gue gak percaya.
Sekarang dia mau nyuruh lu buat mainin perasaan gue.
Terus aja kayak gitu.
Gue suka sama lo dari pertama gue ketemu sama lo.
Ya gue juga gak tahu.
Jujur, gue juga gak mau suka sama lo.
Sifat lo yang terlalu emosian.
Yang sedikit-sedikit lo maunya berantem.
Yang suka seenaknya terus.
Kalian sudah benar-benar mempermalukan nama sekolah.
Dulu kamu sudah mau di DO.
Kalau gini caranya lebih baik memang pantas kamu di DO.
Menurut saya, Bapak kayaknya harus lebih bijaksana di dalam mengambil keputusan kali ini.

masa bapak gitu bapak

bapak gak bisa lihat muka mereka semua

Muka mereka kan imut, lucu.

Kayak geng geng sebelah sana.
Bapak tuh harus ngasih mereka kesempatan, Pak.
Kalau Bapak sampai DO mereka itu sama aja.
Bapak menghancurkan masa depan mereka.
Kalian ini anak sekolah mana sih?
Kenapa kalian begitu belain mereka?
Apa kalian pacar mereka?
Ah, Bang.
Bapak bisa aja deh Bapak.
Enggak, bukan pacar, cuma temen.
Kalian harus ikut saya sekarang ke sekolah.
Karena hari ini kalian harus disidang.
Dan kalian para perempuan, silakan pulang sekarang juga.
Orang tua kalian di mana sih sekarang?
Bukannya mereka harus ada di sini sekarang?
Bapak saya lagi berlayar, Pak.
Ibu saya udah nggak ada.
Bapak saya sih lagi pengajian, Pak.
yaudah tepuk tangan
Telepon mak kamu, minta dia langsung sekarang ke sekolah.
Ya Pak, ini mau telepon dulu, Pak.
Aduh, apaan lagi sih?
Ma, Mama langsung ke sekolah sekarang ya.
Soalnya pak kepala sekolah pengen ketemu sama mama.
Sampai ketemu di sekolah ya, Ma ya.
Ya, tapi kan aku lagi sibuk.
Sekarang tolong kamu ke sekolahan jemput Boy, bawa Boy pulang ke rumah, oke?
Oh, aduh, tapi Nyonya.
Udah gak usah tapi-tapi.
Kamu berangkat sekarang soalnya kamu udah ditungguin sama kepala sekolah.
Ya, soalnya saya lagi sibuk, oke?
Sekarang juga jalan ya, Bira.
Lu sih dari dulu juga emak bilangin jangan badung.
Main motor mulu. Sekarang kalau udah begini bagaimana?
Kalau dikasih tau orang tua tuh kudu ngerti.
Kagak dengerin, kagak dengerin.
Apaan nih begini?
Maafin Ian, Mak.
Terus Bibi harus ngomong apa sama kepala sekolah teh Bibi gak bisa.
Ini tenang aja.
Sebenarnya masalah kayak gini bukan tanggung jawab bibi.
Ya, lebih tenang aja, oke?
Saya kecewa dengan orang tua kamu, Boy.
Mereka selalu nggak bisa datang dan selalu mewakili sama bibi kamu ini.
Pak, maafkan orang tua saya ya, Pak ya.
Maafin Den Boy, Pak.
Maafin orang tuanya Den Boy juga.
Saya juga sekalian lah minta maaf, Pak.
Sudah terlalu sering saya memberi maaf kepada mereka ini.
Maaf untuk semua kesalahan.
Seperti kesalahan si Boy yang suka tidur di kelas.
Ian yang suka mainin HP.
Dan Haikal yang sering berantem.
Tapi kesalahan yang satu ini sangat fatal.
Dan sesuai dengan peraturan di sekolah ini.
Bahwa kalau ada murid yang ketahuan tawuran sekali aja.
Sampai masuk kantor polisi.
Maka siapa pun dia harus langsung segera dikeluarkan dari sekolah ini.
Dan saya harus menegakkan peraturan ini.
Agar menjadi contoh bagi siswa lainnya.
Karena itu, dengan berat hati.
Boy, Ian, dan Haikal.
Saya keluarkan dari sekolah ini.
Oh, ya Allah.
Ini teh beneran Aden mau dikeluarkan dari sekolah ini?
Terus Aden gak sekolah gitu?
Bibi yang tenang ya, Bi ya.
Nanti Boy cari jalan keluarnya, Bi.
Aduh, teu kabayang.
Bibi mah pasti juragan sama nyonya teh marahin Aden.
Bi, kan papa sama mama tuh sibuk banget sama kerjaannya.
Ya, tenang aja, Bi.
Ini nggak adil, Pak.
Kita nggak salah.
Tapi kenapa kita harus dihukum sampai di DO?
Kita udah bener-bener menghindar dari mereka, Pak.
Tapi mereka nemuin dan nyerang kita.
Jadi terpaksa kita lawan mereka, Pak.
Kalau Bapak dikeroyok, Bapak pasti nggak bakal diem kan, Pak?
Bapak pasti bela diri kan, Pak?
Ini sudah keputusan saya.
Dan kalian tetap saya keluarkan dari sekolah ini.
pak pak pak
Ngajar lu. Muka gue lu lemparin pakai air apa nih?

Mak.
Lah, emang mak tidur di mana?
Emak nggak tidur, emak pingsan tadi.
Jadi lo dikeluarin dari sekolah bukannya ngimpi?
Mak, mak, jangan pisahkan lagi, Mak.
Yan, Kal, kita pergi aja dari sini.
Permisi, Pak. Kita mau pamit.
Kalau kita banyak salah sama Bapak, maafin kita ya, Pak ya.
Dan kalau bisa sih Pak, Bapak pertimbangkan lagi keputusan Bapak.
Demi masa depan kita, Pak.
Udah dong, jangan marah-marah, Pa.
Lu sekarang mau ke mana?
Mak udah kagak punya duit buat nyekolahin lu lagi.
Abis jual empang kong lu begini.